Dari dunia hiburan, lebih dari 3 bulan sejak penayangan perdananya.
Ada Apa Dengan Cinta 2 siap ditayangkan di beberapa bioskop di Eropa.
Kabar ini disampaikan oleh pihak Mira Lesmana lewat akun Twitternya.
AADC 2 akan tayang sebanyak 3 kali di Jerman.
Tepatnya di bioskop Abaton Kino, Hamburg, bioskop Aachen, dan bioskop di Kurbel Karlsruhe. Kita kasih tahu cinta.
Penayangan ADC akan dilanjutkan lagi ke Bern, Swiss, dan Belgia pada 4 September 2000. Men, buat apa ya? Apa yang salahku kalau kamu yang nyalahin?
Menurut data dari filmindonesia.or.id.
AADC 2 kini menjadi film Indonesia terlaris sepanjang 2016.
Dengan berhasil meraup 3.665.509 penonton.